Beredarnya kabar seseorang yang namanya ada dalam daftar manifest namun dinyatakan masih hidup.
Nama tersebut adalah Sarah Beatrice Alomau, perempuan asal Alor, Nusa Tenggara Timur.
Hal itu pun sudah dibenarkan oleh Sarah dan keluarganya.
Ia tidak ikut terbang dengan pesawat Sriwijaya Air SJ182 itu.
Dan ternyata KTP-nya diduga dipakai oleh orang lain tanpa seizin dari Sarah.
Pengguna nama Sarah disebut-sebut sebagai rekan kerja Sarah di sebuah perusahaan swasta.
Sarah dan pengacaranya telah memberikan klarifikasi ke posko Sriwijaya Air di Bandara Soekarno-Hatta.
Satu rombongan penumpang pesawat Sriwijaya Air yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu adalah penumpang pesawat 6 Air.
Yang dialihkan ke penerbangan SC1.
Pihak keluarga menyesalkan kebijakan maskapai penerbangan 6 Air.
Yang memindahkan anggota keluarganya ke pesawat naas tersebut.
Keluarga mengaku kehilangan anak bungsunya, paman, bibi, serta seorang keponakan.
Yang seharusnya berangkat menggunakan maskapai penerbangan Nam Air.
Manajemen Sriwijaya Air siap memfasilitasi para keluarga penumpang korban pesawat SJ182 rute Jakarta-Pontianak.
District Manager Sriwijaya Air Pontianak Faisal Rahman menyatakan

Seluruh transportasi dan akomodasi keluarga korban yang ingin ke Jakarta.
Untuk memantau perkembangan anggota keluarga penumpang SJ1.
Kata-kata mengandung pesan menyentuh diduga status terakhir WhatsApp milik pilot Sriwijaya Air SJ1.
Kapten Afwan menjadi viral di media sosial.
Dalam unggahan media sosial pesohor Ari Untung yang juga adik kelasnya di bangku SMA,
Kapten Afwan sempat mengunggah status bergambar sosok.
Superman kartun sedang melakukan gerakan sholat.
Dengan tulisan, "Setinggi apa pun aku terbang, tidak akan mencapai surga."
Bila tidak sholat lima waktu.
Unggahan ini mendapat banyak apresiasi positif.
Berisi doa bagi Kapten Afwan yang dikenal sebagai sosok yang religius.
Serta menjadi trending topik di Twitter pada Minggu 10 Januari 2022.